Anggota TNI Angkatan Darat dipastikan gugur dalam tugas setelah heli yang mereka tumpangi jatuh di Kabupaten Poso Minggu sore.
Hingga kini dugaan sementara penyebab kecelakaan adalah karena cuaca buruk.
Detik-detik evakuasi para korban terekam dalam video amatir yang kami dapatkan dari warga Palu. Inilah suasana.
Evakuasi korban heli yang jatuh di perkebunan kakao di Dusun Patiro Bajo, Kelurahan Kasiguncu, Kecamatan Poso Pesisir, Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah. Heli milik TNI Angkatan Darat dengan 13 awak dan penumpang itu jatuh Minggu sore sekitar pukul 7.
Lebih 50 waktu Indonesia Tengah.
Prajurit gugur termasuk Komandan Korem 132 Tadulako, Kolonel Infanteri Saiful Anwar.
Dari 13 orang korban, 7 orang merupakan anggota Satgas Tinombala.
Satuan Tugas Pemberantasan Kelompok Teroris yang dipimpin Santoso.